Nah, Lady tahu nggak hari ini adalah Hari Laut Sedunia.
Betul, karena itu konsep baju kita juga kayak ocean Biru ya.
Dan bicara mengenai laut, ada hal yang menarik yang akan kita bincangkan dan akan kita sampaikan.
Sebagai negara maritim, Indonesia sangat mengandalkan sektor perikanan untuk menggerakkan perekonomian.
Salah satunya komoditas perikanan yang menjadi andalan Indonesia adalah ikan tuna.
Iya, seperti di Bitung, Sulawesi Utara ini, ternyata ikan tuna menjadi raja di sana.
Perairan Laut Sulawesi dan Samudra Pasifik adalah surga bagi nelayan tuna dari Bitung.
Dan tidak hanya menjanjikan bagi nelayan kecil, tuna juga menggerakkan industri perikanan di Bitung.
Kota Tuna. Julukan inilah yang melekat pada Bitung.
Terletak di sebelah timur laut Provinsi Sulawesi Utara.
Bitung dikenal sebagai salah satu lokasi pendaratan ikan tuna utama di Indonesia.
Dari sinilah sektor perikanan Bitung berdenyut.
Setiap hari, Pelabuhan Perikanan Samudera.
Sejak pukul 5 pagi, satu persatu perahu nelayan merapat ke pelabuhan ini.
Disambut calon pembeli ikan hasil tangkapan nelayan.
Ikan layang dan ikan-ikan karang menjadi komoditas yang cepat menghasilkan rupiah di lokasi pelelangan.
Di antara riuh para pedagang dan pembeli di pelelangan ikan ini,
Tuna skipjack atau cakalang dan sirip kuning menjadi jenis tuna paling laris di Bitung.
Nelayan yang datang tidak perlu khawatir mencari pembeli.
Karena belum sampai perahunya ke darat, tuna tangkapannya sudah terbeli.
Tuna yang masuk ke pelelangan ini biasanya adalah tuna kualitas C atau D.
Dengan kisaran harga antara Rp19 sampai Rp21.000 per kilogram.
Tuna besar dengan kualitas lebih baik biasanya tidak akan mendarat di pelelangan ikan.
Kapal pencari tuna yang lebih besar akan bersandar di sisi lain pelabuhan.
Kapal yang dinahkodai oleh Heri ini baru bersandar setelah belasan hari mencari tuna di Laut Sulawesi.
Sesaat setelah bersandar, ikan tuna tangkapannya langsung diborong.
Sebuah perusahaan pengolahan tuna.

Satu persatu ikan tuna dikeluarkan.
Isi perutnya terlebih dahulu.
Kemudian diangkat oleh anak buah kapal dan kuli angkut.
Puluhan ikan tuna dengan panjang antara 90 cm sampai 1,5 meter ini diangkat ke sebuah mobil bak terbuka.
Sekali angkut, mobil dapat memuat 20 hingga 30 ekor ikan tuna.
tuna tangkapan harry dihargai empat puluh lima ribu rupiah per kilogram

Besarnya potensi tuna di Laut Sulawesi dan Laut Indonesia ini membawa Bitung menjadi salah satu
Lokasi pendaratan utama tuna di Indonesia selain Jawa dan Bali.
Nah, lokasi yang berada di wilayah perbatasan ini juga tidak hanya menarik bagi nelayan Indonesia seperti Bitung.
Tapi juga nelayan asing seperti Filipina.
Kita akan coba bertanya sama kapten kapalnya.
Bang Heri, ini dapat ikan berapa nih kemarin jalan ini?
Dapat ikan 87 ekor semuanya.
Ekor. Berapa hari jalan di laut itu?
Kalau jalan sama perjalanannya 4 hari.
Terus kembali 4 hari, mancingnya ada 7 harian.
Banyak ikan tuna di laut kita.
Di laut pernah ketemu nelayan selain nelayan Indonesia nggak?
Enggak, kalau di daerah perbatasan sih bisa ketemu.
Tapi kita kan bukan di air perbatasan.
Tapi cuma pelaut-pelaut Indonesia aja.
Kapal nelayan asing memang sudah mundur teratur ke sekitar perbatasan.
Agar tidak mudah tertangkap patroli petugas Indonesia.
Akan tetapi kemahiran nelayan Filipina atau campuran.
Sangir, Filipina masih menjadi andalan para pemilik kapal.
Dan nahkoda kapal tuna Indonesia.
Selain kemahiran mereka menangkap tuna.
Etos kerja nelayan Filipina juga dianggap menguntungkan.
Saat mencari tuna di Laut Indonesia.
Tapi ABK ABK sini berapa ABK setiap jalan ini?
Kalau untuk kapal saya 8 orang.
Ini orang Indonesia semua, ada campuran Sangir Filipina atau gimana?
Ya, ada campuran juga Sangir Filipin.
Kalau kita tinggal ambil pengalaman.
Dari dia sih, ya, bisa dapat ikan tuna banyak kan gara-gara dari dia.
Mungkin orang Indonesia kita terlambat cara tangkap ikannya.
Kekayaan ikan tuna di Bitung berasal dari Laut Sulawesi dan Laut Pasifik.
Kedua lokasi ini menjadi surga tuna di Indonesia.
Karena merupakan jalur migrasi ikan tuna menuju Laut Banda.
Lokasi pemijahan dan bertelur ikan tuna.
Industri ikan tuna di Bitung terbagi menjadi dua.
Yaitu industri lokal dan perusahaan eksportir.
Industri lokal biasanya mengolah ikan tuna menjadi abon tuna.
Tuna kaleng, maupun bahan baku usaha restoran.
Sementara perusahaan eksportir di Bitung menjadi konsumen terbesar ikan tuna.
Permintaan tuna untuk ekspor harus melalui beberapa tahap.
Di antaranya pemeriksaan kualitas daging tuna.
Pemeriksaan suhu ikan.
Hingga pemotongan dan pengemasan.
Ratusan ton ikan tuna diolah dan dikirim ke beberapa negara.
Seperti Amerika Serikat dan Jepang.
Setiap minggu dari Bitung.
Denyut industri tuna di Bitung juga kian menjanjikan.
Setelah Pelabuhan Bitung ditetapkan sebagai pelabuhan hubungan internasional.